Pemerintah dan Komisi 11 DPR sepakat menetapkan asumsi dasar rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara 2008.
Pemerintah dan DPR sepakat pertumbuhan ekonomi tahun depan berada di rentang 5,2 hingga 5,6%.
Angka ini jauh di bawah asumsi RAPBN 2018 yang diajukan pemerintah, yaitu 5,4 hingga 6,1%.
Sementara itu untuk nilai tukar rupiah disepakati di level 13.300 hingga 13.500 rupiah per dolar Amerika.
Dan kita lihat bersama bagaimana asumsi makro ya, itu asumsi makro tepatnya.
Asumsi makro RAPBN 2018, pemerintah dan juga DPR yang sudah sepakat untuk laju pertumbuhan ekonomi 5,2 hingga 5,6%.
Inflasi lebih rendah dari tahun ini akan ada di kisaran sekitar 3,5.
Nilai tukar rupiah ternyata juga di bawah yang diajukan oleh pemerintah sebelumnya kalau saya tidak salah di 13.800-an.
Di rentang tertinggi, tapi ternyata nilai tukarnya disepakati di 13.300 hingga 13.500 rupiah per dolar Amerika.
Sementara SPN untuk 3 bulan bertenor 3 bulan yaitu 4,8 hingga 5,6%.
Dan ICP ataupun harga minyak mentah Indonesia ada di kisaran 45 hingga 60 dolar Amerika per barel.
Dan ini tampaknya juga memasukkan juga potensi bagaimana.
Krisis ataupun juga konflik geopolitik di negara Teluk.
Kemudian kita lihat bagaimana lifting minyak bumi.
Hingga 815 ribu barrel per hari.
Kemudian dengan lifting gas bumi 1,194 hingga 1,235 juta barel setara minyak per hari.
Selanjutnya kita lihat.
Ini adalah proyeksi pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Kita lihat versi beberapa lembaga internasional.
Untuk IMF sendiri.
Sepanjang tahun 2017 mematok pertumbuhan ekonomi Indonesia ada di kisaran 5,1%.
Sementara 2018 akan naik ya menjadi 5,3%.
Sementara World Bank di 5,2% untuk Indonesia.
Dan 2018 akan ada peningkatan 0,1% menjadi 5,3%.
Untuk ADB juga dari 5,1% seperti IMF ya, hingga 2018 nanti diproyeksi akan ada di 5,3%.
Jadi secara keseluruhan seluruh lembaga pemeringkat Indonesia yang kami hadir di dunia.
Yang kami hadirkan.
Memproyeksi bahwa 2018 PDB Indonesia ataupun pertumbuhan ekonomi Indonesia ada di 5,3%.